Halo, selamat sore saudara, kembali Anda menyaksikan program Berita Kompas Petang.
Bersama saya Rahmat Ibrahim dan Cynthia Rompas.
Hanya di Kompas TV, independen, terpercaya.
Informasi pertama akan disampaikan Cynthia, silakan.
Ya, terima kasih Ibrahim. Saudara, kita ke informasi pertama di Kompas Petang.
Selebritas Sandra Dewi yang juga istri Harvey Moeis.
Tersangka korupsi kasus Tata Niaga Timah.
Masih menjalani pemeriksaan di Kejaksaan Agung.
Ini adalah panggilan kedua bagi saksi Sandra Dewi.
Di kasus korupsi Tata Niaga Timah.
Wilayah izin usaha pertambangan PT Timah.
Tahun 2015 hingga 2000.
Berbeda dari pemeriksaan pertama bulan April lalu.
Di mana Sandra Dewi datang dari pintu depan dan menyapa wartawan.
Kali ini Sandra Dewi diam-diam.
Sudah tiba di ruang pemeriksaan.
Dan hadir lebih cepat dari agenda pemeriksaan.
Kejaksaan Agung juga memeriksa Crazy Rich Pig Helena Lim.
Yang telah ditetapkan sebagai tersangka dugaan korupsi timah.
Helena Lim membawa sebuah tas kuning dan.
Masuk ke gedung Kejaksaan Agung.
Selebritas Sandra Dewi kembali menjalani pemeriksaan untuk kedua kalinya.
Sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi izin tambang timah.
Yang menyeret sang suami, Harvey Moeis, sebagai tersangka.
Sebelumnya, Sandra Dewi menjalani pemeriksaan sebagai saksi.
Untuk kasus korupsi yang sama pada 4 April lalu.
Direktur Penyidikan Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus,
Kuntadi sebelumnya menyebut pemeriksaan terhadap Sandra Dewi dilakukan.
Untuk mengklarifikasi sejumlah barang bukti.
Yang diduga terkait kasus korupsi timah.
Kejagung sudah menggeledah rumah milik Harvey Moeis.
Dan menyita sejumlah mobil mewah milik Harvey.
Salah satunya adalah mobil mewah Rolls Royce.
Kepada sang istri Sandra Dewi sebagai hadiah.
Kejagung memastikan mengusut dan menelusuri.
Sejumlah aset milik sang suami Harvey Moeis.
Yang diduga menjadi aliran dana korupsi dan pencucian uang.
Dalam perkara ini yang kami sangka.
Yang terduga terlibat dalam tindak pidana korupsi adalah saudara HM.
Sehingga kegiatan penelusuran aset yang kami lakukan.
Terhadap aset-aset milik HM.
Dan tentu saja sepanjang alirannya menyangkut.
Ada indikasi keterlibatan atau ada kaitannya.
Pasti akan kami lakukan penyitaan.
Tidak hanya apabila aset tersebut.
Berada di atau dimiliki oleh siapa pun.
Sepanjang itu ada dugaan keterkaitan.
Hah?
Kami tidak bisa kami sampaikan di sini.
Saat ini Kejagung telah menetapkan 21 orang.
Selain suami Sandra Dewi, Harvey Moeis,
Kejagung juga menetapkan selebgram Helena Lim.
Kejagung juga sudah memeriksa pengusaha Robert Bono Susatya.
Sebagai saksi dalam kasus korupsi timah.
Siapa saksi Sandra Dewi diperiksa?
Kita bergabung dengan Trixie Valencia.
Jurnalis Kompas TV di Gedung Kejaksaan Agung.
Triksi, selebritas Sandra Dewi diperiksa.
Untuk tersangka siapa dalam kasus dugaan korupsi timah?
Ya, Cynthia, masih terkait dengan suaminya Harvey Mois.
Karena memang hari ini adalah mencocokkan.
Mengklarifikasi kembali kecocokan dari aset yang tidak wajar.
Maupun juga harta kekayaan baik dari milik Sandra Dewi.
Tentu ini masih berkaitan karena memang Harvey Moeis kita tahu.
Bukan hanya ditetapkan sebagai tersangka dugaan korupsi saja.
Tapi juga ada TPPU atau tindak pidana pencucian uang.
Nah, tentu terkait dengan TPPU ini yang mesti didalami.
Dan juga harus lebih jeli, Cynthia.
Karena kalau kita tahu TPPU ini banyak sekali jenisnya dan juga macamnya.
Mengingat juga ada aliran dana yang sudah dikeluarkan ataupun juga sudah dilakukan oleh Harvey Mois.
Selama memang berlangsung begitu ya.
Ini tentu akan didalami karena memang Sandra Dewi juga adalah keluarganya.
Mengingat apa saja hadiah-hadiah yang sudah diberikan.
Kemudian juga apakah memang ada keterkaitan dengan TPPU.
Aliran dana, harta kekayaan maupun juga aset-aset.
Yang beberapa juga sudah dilakukan penyitaan oleh Kejaksaan Agung.
Ini akan kembali didalami dan juga ditelusuri.
Kalau pada tanggal 4 April didalami terkait dengan rekening Harvey Moeis.
Nah, hari ini kembali dicocokkan dan juga diklarifikasi.
Kalau kita berbicara tentang TPPU, Cynthia tentu harus berhati-hati.
Tadi kami berbincang dengan salah seorang anggota di Kejaksaan Agung.
TPPU harus melihat dan meneliti kembali sejauh mana memang keterkaitan.
Maupun juga pengetahuan dari Sandra Dewi terkait dengan aliran dana.
Dugaan korupsi maupun juga dengan TPPU.
Jadi tidak menutup kemungkinan ada hal-hal lain yang kemudian dibuka.
Ataupun juga ditemukan oleh penyidik ataupun juga aset aset lain.
Yang kami dapat infonya adalah ada salah satu aset juga yang kembali disita.
Tapi memang nanti ini akan disampaikan pada saat press conference, Cynthia.
Apakah ini ada di area Jakarta ataupun juga di daerah lain.
Dan ini kepemilikan aset milik siapa yang kemudian kembali disita.
Ini nanti akan disampaikan dalam press conference pada pukul 5 sore.
Di Jawa Tengah Purwokerto oleh Kejaksaan Agung.
Nah, kalau saat ini yang masih dilakukan pemeriksaan.
Selain Sandra Dewi adalah Helena Lim.
Yang kita tahu juga adalah seorang tersangka ke-14 dari kasus korupsi Timah.
Di mana kalau Helena Lim juga tidak berbeda jauh.
Yakni masih dilakukan pemeriksaan terkait dengan harta hartanya.
Maupun juga aset-asetnya juga sudah dilakukan penyitaan.
Jadi sampai saat ini kita masih menantikan lebih dalam lagi.
Dan juga keterangan lebih lanjut Cynthia terkait dengan hasil pemeriksaan.
Ataupun juga fakta baru yang kemudian didapatkan dari pemeriksaan pada hari ini.
Ya, Trixie, ini Sandra Dewi hari ini diperiksa berikut juga dengan Helena Lim.
Apakah pemeriksaan keduanya dilakukan untuk mengkonfrontir?
Dan apakah pemeriksaan keduanya dilakukan di ruangan yang sama, Triksi?
Ya, Cynthia, tadi kalau kami mengkonfirmasi kepada pihak Kejaksaan Agung,
Bahwa keduanya dilakukan pemeriksaan di ruangan yang berbeda.
Tapi terkait dengan apakah akan dikonfrontir karena mengingat dengan
karena mengingat dengan aliran dana ini tidak menutup kemungkinan ada yang berkaitan
Jadi tidak menutup kemungkinan akan ada konfrontir yang dilakukan.
Tapi kami masih tentu menunggu informasi lebih lanjut dan juga lebih valid.
Dari Kejaksaan Agung ataupun dalam hal ini dari Direktur Penyidikan Kejaksaan Agung, Cynthia.
Apakah hari ini dilakukan konfrontir ataupun juga nanti akan dijadwalkan kembali.
Karena kalau melihat dengan aliran dana, aset-aset dan juga TPPU.
Tentu ini harus melakukan pendalaman dan juga penyelidikan yang lebih dalam.
Jadi tentu terkait dengan konfrontir kita nanti akan pastikan kembali.
Apakah memang ini juga sudah dilakukan pada hari ini?
Atau nanti akan dijadwalkan kembali terhadap pemeriksaan Sandra Dewi.
Maupun juga terhadap Helena Lim, dan tidak menutup kemungkinan ada aset-aset.
Ataupun juga tersangka baru yang juga akan ditetapkan oleh Kejaksaan Agung.
Dari kasus dugaan korupsi timah ini.
Valencia melaporkan langsung dari Gedung Kejaksaan Agung.